Jalan Jenderal Amir Mahmud, Kota Cimahi, Jawa Barat, Rabu pagi. Kendaraan yang disewa 30 pemudik asal Jakarta tersebut hendak menuju Wonosobo, Jawa Tengah. Usai dikejar, dua mobil minibus akhirnya berhasil dihentikan di sekitar kawasan alun-alun Kota Cimahi.
Sopir kedua minibus mengaku membawa penumpang untuk mudik ke Wonosobo.
Melalui jalan tikus arteri pada malam hari.
Para pemudik diketahui membayar ongkos Rp400.000.
Kepada penyedia jasa travel di Jakarta.
Tugas kemudian mengawal kedua mobil minibus.
Untuk putar balik kembali ke arah Jakarta melalui tol Purbalenyi.
Sebelum diputar balik, polisi menilang supir minibus.
Karena melanggar ketentuan larangan mudik.
Mereka semua rombongan mau mudik ke Wonosobo.
Jadi sekarang kami terpaksa bawa mereka, kami giring mereka.
Ke gate tol Baros untuk dikembalikan ke arah Jakarta. Jadi